Gimana, Bel?
Lo itu sebenarnya mau nyanyi.
Atau mau bikin tutorial makeup?
Bel nih ya.
Penunjang utama supaya kita viral itu adalah.
Jadi ya gue harus make up semaksimal mungkin.
Biar kelihatan cantik terus gue viral.
Udah, kamera udah di set belum?
Yuk, langsung rekam yuk.
Bentar, bentar, bentar.
Biar makin cantik.
Jangan diberantakin dong, Bel.
Biar makin bagus tau.
Lo yakin bisa nyanyi sambil main gitar?
Gue juga pasti bisa lah.
Suara gue juga gak kalah bagus kali sama Michelle.
Ya gimana gue mau yakin?
Coba kuku lo aja panjang banget tuh.
Orang biasanya main gitar itu kukunya pendek-pendek.
Biar gue kelihatan bagus.
Ini tuh kayak nambah estetika di dalam videonya, Bel.
Terus gimana lo mau metiknya?
Udah potong-potong aja sekarang.
Gak apa-apa, yang penting bunyi.
Udah, yuk, yuk.
Udah sini aja.
Gue udah mahir dalam membuka helm, jadi lu.
Lu kira gue modus gitu?
Enggak kok, gue tuh cuma mau niat baik doang sama lo, mau saling bantu, kenapa sih?
Pakai tolak-tolak mulu.
Saling bantu? Saling bantu siapa?
Namanya kan kita pasangan ya.
Jadi ya harus saling membantu gak sih?
Gak bisa dong botol kecap.
Kita tuh beda alam.
Ya udah, nggak apa-apa.
Beda alam juga.
LDRan antar kota udah biasa.
Pacaran antar kota.
Mah udah biasa.
Kita kan anti mainstream.
Pacarannya beda alam.
Gak apa-apa, kita jadi yang pertama.
Gitu banget.
Eh, mau ke mana ntar dulu sih?
Mau kerja buru-buru nih, ngapain lagi pegang-pegang? Lepas gak?
Ya ntar dulu, lu tuh buru-buru mulu.
Kan gue udah bilang gue mau kerja, gue udah telat.
Gue belum selesai ngomong, ini ada yang mau gue tanyain sama lo.
Ya, makanya cepet ngomong, gak usah pegang-pegang.
cepetan mau kerja
Tadi di rumah Aldino tuh lo nemuin sesuatu yang mencurigakan gak?
Gue gak nemu apa-apa.
Serius? Enggak, jangan bohong ah.
Ngapain gue bohong, buang-buang waktu tau gak?
Ini gara-gara lu sih makan martabak coklat tuh tadi.
Keterlaluan si botol kecap.
Gua itu taruh nyawa gue tuh makan martabak gak jelas lo.
Lu jodoh gue gak mungkin gue salah salahin lah.
Udah tenang aja ya. Udah gini aja.
Oke, nggak apa-apa.
Misi kedua kita gagal, berarti harus ada misi ketiga.
Bumi ini ku berpijak pada jiwa yang.
Hatiku tak pernah ada duka yang terlintas. Ku.
Indahmu saat-saat remaja.
Apa yang lucu sih, ngapain ketawa?
Lo nyanyi dan suara gitar lo itu gak nyambung sama lagunya.
Itu lo barusan secara nggak langsung tuh ngatain gue tuh suara gue jelek. Jadi menurut lo gue nggak layak.
Videonya ditayangin di YouTube, hah?
Eh, kamu udah pulang.
Ibu kok murung kayak gitu mukanya kenapa?
Enggak, Ibu gak ada apa-apa.
Ibu cuma agak sedikit capek.
Ya udah El coba masuk kam.
Kok gitar dari Om Roy belum dibalikin?
Om Roynya lagi keluar kota.
Jadi dia belum sempat ngambil gitarnya.
Mungkin pergi keluar kota cuma alasan Om Roy aja.
Dan mungkin sekarang Om Roy masih galau gara-gara gue minta jauhin ibu.
El mau mandi dulu ya, Bu ya.
Ibu kalau ada apa-apa cerita loh.
Iya, tenang aja.
Mandi ya, Bu. Iya.
Bukan gitu, gini deh.
Lo sendiri pede nggak?
Aduh, ya enggak sih.
Itu dia viewersnya nambah terus loh.
Tapi kan kita nggak harus maksain diri kita untuk buat video nyanyi juga kan?
lo memperlemahkan diri lo sendiri
di depan banyak orang

Mempermalukan diri lo sendiri di depan banyak orang. Ya habis gue harus gimana lagi supaya ikutan tenar kayak Michelle? Lo ada ide nggak?
Sesuatu yang lagi di puncak itu.
Gampang banget dijatuhin.
Michelle kan lagi di puncak tuh.
Ya udah, kita jatuhin aja.
Jadi kita buat aja akun palsu.
Di kolom komentarnya yang negatif-negatif.
Ya pasti orang akan baca kan komentar negatif itu.
Dan pastiin.

Yaudah, sekarang lo langsung aja buruan bikin fake accountnya.
Tapi jujur sih suara lo bagus banget.
Kau mainkan hati.
Kau utarakan.
kau bah segala
Kau ubah segala.
Siapa sih nih?
Kenapa, Bu?
Eh, sini deh lihat. Nih.
Di video kamu ini ada komen yang jelek.
Itu kan lagu kamu sendiri.
Tuh namanya akun hatersnya.
Peri hitam. Kamu kenal gak sih?
Udahlah, gak usah dipikirin komen-komen kayak gini.
Ya, El juga gak peduli kok.
Mereka mau ngomong apa terserah mereka.
Bebas pendapat mereka, El gak peduli.
Karena El yang.
Tapi El, ibu tuh khawatir gimana.
Ibu udah percaya sama El.
Itu gak mungkin bikin mental El.
Udah tenang aja.
Al sekarang harus kerja ya, Bu, ya.
Ya udah, tapi hati-hati.
Takutnya kamu nanti dibully lah.
Duluan ya, Bu.
Kamu gak mau lihat aku?
Kamu tuh ngapain sih di situ aja?
Kamu main dong sini temenin aku.
Aku tuh bete tahu dari tadi sendirian.
Kamu itu mesti cobain dulu, ini gak susah kok.
Aku janji aku bakal ngajarin kamu.
Tapi kan tetep aja gue tuh gak bisa, tau gak?
Tangan gue tuh kaku.
Iya, aku ajarin.
Aku dari tadi main sendiri lo bete.
Janji cuma sebentar.
Tangannya.
Kamu sudah pelan-pelan.
Gue udah di parkiran nih.
Bentar lagi sampai sana.
Davin datang ke sini juga.
Dan Davin harus lihat kemesraan gue sama Rara.
Sini sekali lagi ya.
ih susah banget sih

gini ah eh